Begini, Pak Ustadz.
Saya mau memberitahu Pak Ustadz.
Kemarin salah kasih amplop. Oh.
Itu bukan buat sumbangan masjid, Pak Ustadz.
Tapi gaji tukang sampah.
Ini Pak Ustadz kekurangannya.
Ya, ya, terima kasih.
Hampir saja terjadi fitnah.
Betul, Pak Ustadz.
Kalau begitu saya permisi ya Pak Ustadz ya.
Tidak suka pamer.
Tidak suka sombong.
Orang itu kalau suka pamer.
Sulit untuk bernapas.
Sirik lihat orang belanja apa.
Beli apa sirik.
Yang suka pamer itu kamu, Dang.
Ya kan, Kum?
Kalau saya suka pamer.
Ini semua perhiasan saya pakai.
Mas-mas di rumah saya pakai.
Apa yang terjadi?
Motor saya akan gembes.
Tidak kuat menahan beban.
Kamu ngerasa keberisikan gak sih, Kum?
Kayak ada toa di sini ya.
Tidak mau mendengar kata orang lain.
Ah, sudahlah.
Dengan saya permisi.
Itu berarti kamu yang jahat, Ceng.
Ditegur tidak jawab.
Jangan senyum-senyum aja, Kum.
Harusnya kamu tegur dia.
Jangan suka pamer.
Ocat. Iya, Pak Ustadz. Sini.
Maaf, Pak Ustadz. Saya ketiduran. Capek, Pak Ustadz. Capek, lelah, letih, lesu. Jangan sering diucapkan. Bisa jadi doa. Ya, Pak Ustadz. Saya kasih.
Kamu ilmu tingkat 2. Ya, Pak Ustadz. Kamu tahu kenapa kamu tidak berkembang? Pasti kamu tidak tahu. Kalau kamu
Tahu, kamu pasti sudah berkembang. Kebutuhan orang teh berubah. Tapi barang yang kamu jual itu-itu saja.
Yang melengkapi. Ketiban gajah kamu baru.
Rezeki memang di tangan Allah. Tapi sedikit banyaknya rezeki itu ditentukan oleh usaha.
Kamu bagaimana kamu merubah diri? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ada apa? Begini, Pak Ustadz, saya mau memberitahu Pak Ustadz, kemarin salah kasih amplop. Oh, itu bukan.
Buat sumbangan masjid, Pak Ustadz, tapi gaji tukang sampah.
Oh, begitu. Ini Pak Ustadz kekurangannya. Ya, ya.
Terima kasih. Hampir saja terjadi fitnah. Betul, Pak Ustadz. Kalau begitu saya permisi ya, Pak Ustadz ya.
Iya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau Pak Kades salah ngasih amplop.
Saya tidak tahu, Pak Ustadz.
Itu pertanyaan untuk diri saya sendiri.
Maaf Pak Ustadz, saya salah.
Apa Pak Kades tahu uangnya hilang?
Terus dia ganti supaya saya tidak malu.
Yang satu teh berbohong untuk aib yang dia bikin.
Yang satunya lagi berbohong untuk melindungi orang dari aib orang lain.
Keputusan yang diambil seseorang ditentukan dari tingkat kecerdasan spiritualnya.
Saya gak paham, Pak Ustadz.
Ya jangan dipikirin.
Bisa ngebul kepala kamu.
Mudah-mudahan tadi tidak salah.
Dari aplikasi mana tadi itu ya?
tidak ada juga
kau kamu alone kau pun loncat di roadside
villain yang receive dari sisi penjuru
nach abroad gigi menganggep si nyawa kita
aku sangat menghargai
Ketiban gajah. Edward. Kamu baru tahu, kamu baru tahu. Edward. Edward.
Jangan-jangan anak kupingnya rusak.
Harus dibawa ke dokter nih.
Iya dong, Nek. Pasti.
Edward teh sayang juga sama nenek.
Terima kasih ya Allah.
Edward tidak budek.
Edward tidak budek.
Ayo sini biar nggak berat.
Kita udah pulang.
Masih gagal, Ce.
Tapi cucu ngomongnya udah mulai enak.
Ada yang nolak kamu?
Tapi alhamdulillah cucu bisa ngehandle.
Ya bagus atuh kalau begitu.
Tut, kamu kenapa?
Ya udah atuh yuk masuk dulu, minum dulu.
Nggak usah, Ce.
Cucu mah langsung pulang aja, ada mama di kontrakan.
Salam buat mama ya.
Bilang sama mama suruh main-main ke sini.
Iya, Ce, nanti disampein.
Ayo, alah, kamu mah manja.
Mams, pelan-pelan, ini mau rontok semua tulangnya.
Kamu tuh masih muda udah kayak nenek-nenek.
Mams, aku tuh capek bingit.
Pokoknya mulai besok aku gak mau lagi ikutan sama cucu.
Begitu aja kamu capek.
Kayak begini mau kerja di Korea.
Di Korea itu lebih capek, Entut.
Mams, kok malah jadi bawa-bawa Korea sih?
Sentimen bingit sama Korea.
Emangnya Korea bikin salah apa sama Mams?
Mams, jawab dulu dong.